Membayar biaya parkir di bahu jalan tidak lama lagi akan semudah seperti di mal dan hotel.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengeluarkan sebuah aplikasi bernama Jukir.
Untuk mempermudah penghitungan dan pembayaran biaya parkir di berbagai tempat umum.
Bagaimana cara kerja sistem parkir zaman now ini?
Sistem parkir dengan pembayaran elektronik dan tanda terima biasanya hanya terdapat di mal-mal besar.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencoba menghadirkan sistem yang sama.
Untuk parkir di tempat-tempat umum atau biasanya bahu jalan.
Dengan sebuah aplikasi yang bernama.
Nama jukir atau juru parkir.
Dengan aplikasi Jukir, begitu pengemudi memarkirkan kendaraan,
Juru parkir nanti mengambil foto plat nomor kendaraan.
Mobil atau bawa motor, langsung kita foto, rek, kan. Misalnya contohnya ini nih, saya parkir motor. Contohnya ini, Contohnya parkir motor, Saya ambil ya. Iya.
Foto ya, contohnya seperti ini. Boleh. Oke, saya klik OK Mbak ya. Oh gitu, langsung di foto ya platnya. Fotonya langsung ini kan ada dua pilihan nih. Oke.
Sudah ada mesin printnya.
Ada mesin printnya.
Lebih canggih dan lebih resmi begitu ya.
Lebih canggih, resmi lagi.
Kalau Mbak nggak bayar parkir, nanti saya catat nomor plat serinya.
Kena denda nanti di rumah saya ya.
Soalnya udah ada kita di sini.
Namun untuk saat ini pembayaran masih dengan uang tunai.
Nantinya pengemudi bisa membayar melalui fitur JuPay.
Yang sekarang masih dalam proses pengembangan.
Pendapatan kami 52 miliar.
Pendapatan kami 107 miliar.
Jadi lompatannya cukup drastis.
Waktu itu kita belum mempergunakan aplikasi.
Tapi kita uji coba di satu koridor jalan.
itu sudah kenaikannya satu ratus dua puluh sembilan persen
129%.
Bersama revisi Perda Perparkiran,
Pemprov DKI Jakarta juga akan meningkatkan tarif parkir.
Agar masyarakat lebih suka menggunakan kendaraan umum.
Kita harapkan dengan layanan parkir online ini.
Kita bisa mengubah secara fundamental.
Masyarakat untuk patuh dan meningkatkan retribusi bagi Jakarta.
Tapi juga meningkatkan lapangan pekerjaan.
Karena isu utama adalah lapangan pekerjaan.
Dan lapangan pekerjaan.
Dan hari ini juga kita harapkan.
Ini merupakan satu lembaran baru.
Dari sistem perparkiran yang zaman now.